Tadi sih kunci pada berserakan tuh di bawah.
Terus kalau yang buat yang hilang kayaknya TV.
Kalau masuknya lewat mana belum ada yang tahu polisi.
Tapi kalau untuk CCTV ada nggak sih, Bang?
Berarti nggak ketahuan juga yang masuk berapa orang gitu ya?
Tapi yang hilang cuma TV aja?
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.